Ya, bermodalkan alat-alat bekas yang sudah tidak terpakai lagi.
Lima siswa sekolah menengah kejuruan ini.
Merakit sebuah robot penjinak bom.
Wow, jadi selain membuat robot penggerak untuk memindahkan bom,
Mereka juga membuat sebuah jalur dan tempat meledakan bom.
Dan barang mencurigakan.
Inilah robot penjinak bom kreasi lima orang siswa.
Sekolah Menengah Kejuruan Yapan.
Di Kampung Cikawung, Desa Sukatani, Kabupaten Sukabumi.
Robot sederhana ini dirakit dari barang-barang bekas.
Seperti printer, bekas pagar, mobil mainan,
Dan komponen-komponen komputer yang sudah tidak terpakai lagi.
Aki bekas motor digunakan sebagai sumber tenaga.
Robot yang dilengkapi CCTV ini digerakkan dari jarak jauh.
Menggunakan sinyal telepon seluler.
Untuk meledakkan bom, para siswa membuat sebuah tempat.
Dengan tombol yang terbuat dari power supply.
Sebuah aki basah dan sumbu mesiu.
Berfungsi untuk meledakan bom.
Kita bikin robot ini kurang lebih 1 tahun.
Dari kita semenjak kelas 10 sampai sekarang.
Kita ingin membuat robot yang bisa digunakan.
Kalau kita bikin ini, ya siapa tahu.
Ntar ada barang-barang yang mencurigai.
Sebagai bom, jadi kita bisa gunakan ini.
Pembuatan robot ini menghabiskan modal sebesar 2 juta rupiah.
Yang berasal dari tabungan para siswa.
Kelima siswa ini tergabung dalam ekstrakurikuler robotika.
Yang diadakan di sekolah mereka sejak
2010. Nah, sebenarnya di SMP 8 ini ada ekstrakurikuler atau ekskul.
Jadi kami memberikan materi-materi yang berhubungan dengan robotika.
Setelah materi itu diberikan, kemudian mereka harus bisa.
Mengaplikasikan apa.
Yang telah kami berikan dalam bentuk robotnya langsung.
Para siswa ini menyumbangkan pemikiran mereka.
Untuk membuat robot penjinak bom sendiri.
Mereka ingin membantu tugas polisi menjaga keamanan Indonesia.
Ahmad Fikri, Sukabumi.